Jadi nyalain gue. Ya ampun, telepon lagi, telepon lagi. Siapa, Pur? Bapak gue. Semalam nelpon, pagi-pagi nelpon, sekarang nelpon lagi. Ya udah tuh, Pur, angkat. Males gue. Paling juga nanyain kapan pulang. Gue kan lagi
Halo Bu Asti. Tambah keju dua. Oh ada. Putri.
Tadi emak bilangnya keju doang sih.
Ojak di pangkalan, Mak.
Apaan sih lu cacut-cacut?
Gua kagak teriak-teriak.
Bukan, bukan Pak E.
Bini lo yang kerja, lo tidur doang.
Kata Babe jangan tidur doang.
Itu jalan lo gibak-gibak begitu.
Katanya sepupu gue datang bawa tempe bacem.
Tempe bacem itu tempe mendoan.
Kalau tempe mendoan itu tempe yang diiris-iris tipis.
Terus dikasih bumbu, terus digoreng.
Nah, ini gorengnya nggak boleh lama ini.
Yang pakai petis ya?
Nah itu lo tahu.
Kalau tempe bacem?
Kalau tempe bacem itu tempe yang dimasak pakai bumbu asem, manis, kecap.
Terus masaknya itu dimasak sampai bumbunya itu meresap.
Sampai gini nih.
Tempenya itu kelihatan coklat.
Kamu emang sih, Pur.
Jangan sampai jatuh.
Wah, rajin banget Mas Dedi.
Ah, kagak, Mbak.
Itu sih namanya rajin, Mas.
Nggak kayak Mas Indro, kalau di rumah bawaannya maunya tidur melulu.
Tapi saya sih maklum, soalnya dia kan rajin jualannya.
Kalau di rumah dia tuh sering banget loh ngoprek gerobaknya.
Katanya sih jalannya biar lancar, biar nggak berat gitu katanya.
Tapi kalau ndak begitu jualannya kan ndak laku ya, Mas.
Nah, kalau ndak laku, saya ya ndak bisa belanja toh, Mas Dedi.
Ya udah, ya wes kalau gitu, Mas.
Saya permisi dulu ya.
Saya mau masak.
Saya jadi pengen makan tempe bacem.
Kalau saya pengen makan tempe mendoan, Kang, ditambah bumbu petisnya.
Kalau saya mah nggak begitu suka mendoan, kurang garing.
Emangnya tempe bacem garing?
Pur, tempe bacem garing nggak?
Ojek tuh.
Saya aja, Pur.
Tahu rumahnya Laras nggak?
kuliah d tiga semester enam
Kamu ngapain toh?
Diem diem aja di situ.
Ih, ki bocah kok.
Ada apa tuh, Bu?
Main petasan, Pak.
Eh, tukang ojek.
Ke Jalan Rawa Bebek.
Ke tempat pacar saya.
Temennya Laras ya?
Om, maaf ya, Om, maaf, Om.
Dia lagi nih anak-anaknya siapa sih lo?
apalagi ini rumahnya kotor
ada anak pro bagimu pati
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.